Hari ini aja saya nggak belanja, saya stop dulu.
Sebenarnya kebutuhan kita itu apa?
Mungkin dia bisa persiapan lebih lama lagi.
Nah, kenapa kok kebobolannya di Bandara Istanbul itu yang disalahkan Indonesia gitu?
Gak tau, gue suka aja ngeliat dia main gitu kan.
Of it is that it's still a long wait to be seen. We're still
Dan juga Rafah masih menjadi wilayah strategis bagi Israel.
Gue dari SD tuh sama Kak Glenn karena opa gue kan musisi.
Ya ini Bo, maksudnya ini chance terakhir gua, Bo, anjing.
Sehingga diharapkan dengan ini Federal Reserve tidak perlu lagi menaikkan suku bunga.
Emang dia dari dulu kan gaya mainnya emang begitu defense nya kan.
Terima kasih Rani sudah diundang.
Iya, itu juga tuh.
Terus diterapin ke timnas kita, lihat Serbia kayak gimana.